Menjelang Idul Adha yang tinggal beberapa minggu lagi, permintaan sapi potong kurban di Pasar Hewan Tuban meningkat drastis.
Warga memborong sapi lebih awal agar terhindar dari lonjakan harga mendekati hari raya.
Sementara di Lamongan, peternak sapi jenis limosin kebanjiran pesanan.
Jelang Idul Adha, Pasar Hewan Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban alami kenaikan transaksi penjualan sapi yang signifikan.
Sejak awal bulan Agustus ini, penjualan sapi potong kualitas kurban naik hingga 80%.
Sementara pasukan sapi melonjak sebesar 100%.
Pasokan sapi potong rata-rata mencapai 1.400 ekor sampai 1.700 ekor per hari.
Padahal sebelumnya hanya berada pada kisaran 800 ekor per hari.
Jumlah transaksi penjualan sapi juga turut naik.
Jika pada hari-hari biasanya hanya 500 ekor per hari, kini melonjak hingga

Diduga masyarakat membeli sapi kurban lebih awal untuk menghindari lonjakan harga mendekati Hari Raya Idul Adha.
Sementara di Lamongan, permintaan sapi yang mulai meningkat jelang Idul Adha berdampak pada peternak sapi di Desa Banyuwangi,
Kecamatan Solokuro, Lamongan, Jawa Timur. Salah satunya Solahudin. Jelang Idul Adha atau Idul Kurban, sapi
Limosin miliknya banjir pesanan, terutama dari kalangan pejabat seperti bupati dan wakil rakyat. Bahkan Gubernur Jatim Soekarwo dan juga mantan Presiden SBY pernah membeli sapi limosin miliknya. Saat ini sudah dua ekor sapi limosin yang ditawar senilai 100.
Juta rupiah. Namun belum dilepas karena Solahuddin minta 120 juta rupiah. Alhamdulillah, karena yang kita rawat ini adalah sapi jenis limusin yang bobotnya di atas 1 ton, sehingga pasarnya adalah untuk para pengusaha, para pejabat, dan alhamdulillah bahwa musim kurban yang akan datang.